Pengamanan ketat selama prosesi siraman Erina Gudono membuat para tamu undangan harus memarkirkan kendaraannya di lapangan Kentungan yang berjarak sekitar 200 meter dari rumah Erina Gudono.
Untuk memfasilitasi tamu undangan, Polda DIY menyediakan golf car untuk mengantar tamu dari lokasi parkir menuju rumah Erina.
Jarak yang jauh dari lokasi parkir menuju rumah Erina Gudono membuat Polda DIY menyediakan kendaraan untuk mengantar para tamu dari lokasi parkir menuju rumah Erina Gudono yang berjarak sekitar 200 meter.
Semua tamu, baik dari pihak keluarga maupun undangan yang memarkir kendaraan di lapangan Kentungan, diperbolehkan menggunakan kendaraan berupa golf car atau mobil golf secara gratis.
Lengkap dengan fasilitas pengemudinya.
Ini adalah golf car yang sudah dimodifikasi dari Universitas Gadjah Mada dan tentunya ini dikhususkan para tamu undangan yang akan datang ke acara siraman.
Ada dua golf car yang disediakan bagi tamu undangan, mengingat jumlah tamu undangan yang tidak banyak.
Selama ini mobil modifikasi ini hanya digunakan di area kampus Universitas Gadjah Mada.
Universitas Gadjah Mada diminta untuk dari Polda.
DIY untuk membantu kelancaran acara pernikahan putra Bapak Joko.
Kalau biasanya buat tamu universitas digunakan di area kampus.
Dengan adanya golf car ini, tamu-tamu yang datang dengan baju adat kebaya pun tidak harus berjalan kaki cukup jauh untuk bisa mencapai lokasi prosesi siraman di rumah Erina Gudono di Purwosari, Sinduadi, Mlati, Sleman.
Wahyu Juniawan, Sleman, Daerah Istimewa.